Kita beralih ke informasi mudik. Memasuki arus mudik Lebaran, sejumlah moda dan fasilitas transportasi mulai melakukan persiapan.
Salah satunya stasiun kereta api.
Selain menyiapkan kesiapan sarana transportasi, keamanan stasiun juga ditingkatkan untuk menghadapi arus mudik.
Untuk menghadapi arus mudik Lebaran tahun ini, sejumlah persiapan dilakukan oleh pengelola Stasiun Kereta Api Bandung.
Salah satunya memastikan keamanan.
Sejumlah personel keamanan baik dari unsur Polri, TNI, dan polisi khusus kereta api diturunkan untuk mengamankan arus mudik di Stasiun Bandung.
Keamanan yang kami libatkan di sini terdiri dari keamanan internal.
Kami ada Polsuska, ada teman-teman security juga.
Kemudian kita juga dibantu oleh teman-teman TNI dan Polri.
Sebanyak 98 personil.
Selain itu, untuk mengantisipasi ancaman bom, diturunkan juga satuan anjing pelacak K9 dari Polda.
Jawa Barat. Setiap anjing memiliki kemampuan mencium khusus.
Seperti anjing pelacak yang ditempatkan di Stasiun Bandung yang memiliki kemampuan untuk mencium bau bahan peledak seperti TNT dan mesiu.
Jika mengendus bau mencurigakan, anjing pelacak akan mendatangi sumber bau tersebut.
Selain kemampuan itu, anjing pelacak ini juga menguasai kemampuan dasar untuk mengikuti perintah seperti berdiri, duduk, dan melompat.
Tim K9 ini akan berpatroli sepanjang hari, mulai pagi hingga malam.
K9 itu kalau di Indonesia itu sebagai sebuah satuan, unit satwa yang menangani khusus bagian binatang.
Kita memanfaatkan satwa untuk bekerja bersama kepolisian.
Untuk di Jawa Barat mungkin cuma ada kita pakai anjing kalau dari kepolisian, tapi kalau di Mabes.

Sementara untuk tingkat okupansi, semua tiket sudah terjual habis mulai dari tanggal 15 Juni hingga 2 Juli.
Franky Wijaya, Bandung.